Sidang lanjutan akan digelar pada Selasa 18 Juni.
Lalu bagaimana sebenarnya kondisi putusan Mahkamah Konstitusi nantinya?
Mahkamah Konstitusi memulai sidang perdana sengketa Pilpres 2019 Jumat 14 Juni.
Sidang ini digelar atas pemohon pasangan calon nomor urut 02 Prabowo Subianto Sandiaga Uno.
Karena tak ada lagi upaya hukum untuk menggugat hasil pemilu.
Kedua kubu pun diminta untuk bersiap menerima alias legowo.
Atas apa pun putusan Mahkamah Konstitusi dan mendinginkan suasana.
Sesuai Undang-Undang MK, putusan sengketa hasil pemilihan umum atau PHPU.
Harus diterbitkan maksimal 14 hari kerja, yakni pada 28 Juni.
Ketua MK Anwar Usman mengatakan waktu tersebut hanya batas maksimal.
Sehingga putusan atas perkara bisa saja dibacakan lebih cepat.
Berdasarkan pasal 24C ayat 1.
UUD 1945, MK diberikan kewenangan untuk memutus perselisihan tentang hasil pemilu.
Kemudian merujuk pada pasal 77 Undang-Undang Nomor 24 Tahun 2003 tentang MK.
Setidaknya ada tiga kondisi putusan lembaga peradilan konstitusi tersebut.
Pertama adalah jika MK berpendapat permohonan tidak memenuhi syarat.
Maka amar putusan menyatakannya tak dapat diterima.
Kedua, jika MK berpendapat permohonan beralasan.
Amar putusan menyatakan dikabulkan.
Dan MK akan membatalkan hasil rekapitulasi nasional yang sudah diumumkan KPU.
Lalu menetapkan hasil penghitungan suara yang benar.
Dan terakhir, jika MK berpendapat permohonan tidak beralasan,
Amar putusan pun menyatakan permohonannya ditolak.
Pada undang-undang yang sama, pasal 10 menyatakan putusan MK bersifat final.
Atau berkekuatan hukum tetap sejak diucapkan.
Walhasil, tidak ada upaya hukum lain yang dapat ditempuh.